Kehadiran Menteri BUMN Erick Thohir pada peringatan HUT ke-25 PAN.
Ditafsirkan publik dan sejumlah pihak sebagai upaya PAN mendorong nama Erick.
Sebagai cawapres Prabowo Subianto di tengah bursa nama yang banyak.
Dari masing-masing parpol koalisi Indonesia Maju.
Meski disebut soal cawapres bisa dibahas belakangan oleh Prabowo Subianto.
Namun seberapa berpengaruh kemudian upaya pendekatan seorang Erick Thohir?
Menjadi kans cawapresnya untuk Prabowo Subianto.
Dan untuk menjawabnya sudah bersama kami melalui sambungan online.
Ketua DPP PAN Saleh Partoan Dalohai dan juga Direktur Eksekutif Indikator.
Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Assalamualaikum, selamat sore.
Abang-abang sekalian, Bang Saleh dan juga Bang Burhan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Mas Burhan.
Oke, baik. Saya langsung ke Bang Saleh terlebih dahulu.
Jadi ini PAN masih optimis begitu ya, hitung-hitungan internalnya.
Untuk kemudian mendorong.
Mendesak nama ini kemudian menjadi cawapres dari Prabowo Subianto?
Jadi pertama perlu ditegaskan bahwa pengusungan nama Erick Thohir.
Di tingkat internal PAN bukan hanya karena adanya ulang tahun PAN.
Jadi bukan karena ada momentum pembukaan BIMTEK PAN.
Dan juga sekaligus hari ulang tahun PAN.
Tetapi penyebutan nama Erick Thohir di tingkat internal Partai Amanat Nasional.
Ini sudah jauh hari sudah kita lakukan.
Ini juga bukan tiba-tiba.
Tapi sudah melalui kajian, kemudian hasil analisis, survei, dan juga mendengar.
Baik dari kader kader Partai Amanat Nasional yang ada di struktur jaringan partai.
Relawan, kemudian simpatisan, dan juga tentunya termasuk dari pendapat masukan masyarakat.
Para ahli dan tokoh tokoh masyarakat.
Karena itulah Partai Amanat Nasional masih yakin betul bahwa Erick Thohir ini adalah sosok yang paling tepat.
Dan paling pas ya untuk melanjutkan estafet kepemimpinan yang sekarang sedang ada.
Keberhasilan-keberhasilan yang dicapai pada dua periode terakhir ini.
Itu sangat layak dan sangat pantas dilanjutkan oleh pasangan Prabowo Subianto dan Erick Thohir.
Nah, itu juga lah sebabnya mengapa Pak Erick Thohir tentu kita undang.
Bagi bagian dari penghormatan kepada beliau juga.
Untuk hadir bersama-sama dengan kami dalam rangka merayakan 25 tahun Partai Amanat Nasional.
Oke, Bang Saleh, tapi kemarin Pak Zulhas juga mengatakan kalau kemudian cawapresnya Pak Erick itu baik.
Tapi kalau Caimin sebagai penumpang lama di koalisi itu lebih baik.
Apalagi Pak Erlangga yang partainya yang terbesar nomor 2 itu lebih baik.
Ini mendorong tapi malu-malu tapi masih mau mendesak begitu, ini bagaimana sikapnya sebetulnya?
Jadi di partai kami tentu sekali lagi kami pasti akan mendorong Erick Thohir. Itu dulu catatannya kan.
Tapi kemudian kedua, tingkat kualitas.
Ini Koalisi Indonesia Maju, semestinya kami kan bersyukur.
Kenapa? Karena ada banyak alternatif calon wakil presiden yang bisa kita usung.
Nah, karena itulah maka jika misalnya ada Pak Muhaimin Iskandar.
Yang sudah lama katakanlah berada di koalisi gabungan Partai Gerindra dan PKB.
Tentu ini juga kita hormati.
Kita tidak mau nanti ada semacam katakanlah penilaian bahwa PAN datang.
Lalu agenda-agenda yang sudah terbangun selama ini.
Juga akan dihilangkan.
Begitu juga tadi malam Pak Zul juga mengatakan.
Erlangga juga punya potensi yang sama dengan yang lain untuk jadi calon wakil presiden.
Ataupun kader-kader dari masing-masing partai politik.
Oke, mendesak tapi sadar diri begitu ya Bang Saleh?
Saya dan percaya pada saatnya keempat partai politik ini akan duduk bersama.
Bermusyawarah ya sebagai basis daripada demokrasi Pancasila yang ada.
Untuk menentukan salah satu di antara yang terbaik.
Untuk memenangkan pertarungan ini.
Bukan memenangkan salah satu orang per orang.
Bukan memenangkan partai per partai.
Tetapi memenangkan koalisi dan memenangkan Indonesia.
Sehingga program-program yang sudah ada selama ini bisa berkelanjutan.
Oke, saya ke Mas Burhan kalau begitu.
Bagaimana kemudian Anda melihat kansnya begitu?
Paling tidak dari momen tadi malam ketika didorong.
Tapi juga sepertinya Pak Zulhas agak sedikit malu-malu begitu di depan Caimin dan juga Pak Erlangga.
Mas Burhan, seperti apa?
Memang setelah koalisi pendukung Pak Prabowo bertambah menjadi 4.
Terutama partai yang lolos PT dengan bergabungnya Golkar dan PAN.
Proses pemilihan cawapres Pak Prabowo menjadi lebih dilematis ya.
Karena bagaimanapun bukan hanya Mohaimin Iskandar yang punya kans untuk terpilih sebagai cawapres Pak Prabowo.
Tetapi bertambahnya kendaraan pengusung.
Pak Prabowo juga membuka opsi buat nama yang diusung oleh PAN maupun Golkar.
Nah, dilihat dari sisi bergabungnya partai ke Pak Prabowo.
PKB memang punya saham premium.
Tetapi kelemahan PKB adalah elektabilitas Pak Muhaymin sebagai cawapres itu kurang kompetitif.
Kemudian dilihat dari sisi kekuatan kursi, Golkar juga lebih potensial.
Karena bagaimanapun kursi Golkar lebih tinggi bahkan dibanding Gerindra.
Kalau misalnya kita melihat survei survei yang kredibel terakhir dari Kompas.
Itu juga menemukan elektabilitas Pak Erlangga sebagai cawapres itu juga kurang kompetitif.
Nah, untuk faktor elektabilitas yang paling diuntungkan kalau pertimbangan semata-mata karena variabel ini adalah Erick Thohir.
Jadi Erick Thohir yang dipromosikan oleh PAN itu elektabilitasnya sebagai cawapres di survei LSI.
Poltracking, indikator.
Bahkan Kompas masuk di dua besar.
Jadi ini yang kemudian membuat posisi Erick Thohir relatif kuat kalau pertimbangannya elektabilitas.
Tetapi jangan lupa pertimbangan elektabilitas itu bukan satu satunya.
Nah, kalau misalnya ada variable lain yang bisa diterima keempat partai, jangan-jangan muncul nama baru.
Gibran misalnya.
Tapi lagi-lagi ini kan masih menunggu ya proses MK.
tiket. Karena siapa pun partai mengusung capres itu bukan untuk kalah.
Dipertimbangkan. Tetapi yang paling tinggi.
Bobotnya adalah variabel.
Elektabilitas. Oke, Mas Burhan, artinya.
Menurut Anda ketika semua partai
Paling tidak tiga partai di luar Gerindra.
Nama alternatif itu akan bisa menjadi.
Solusi begitu, apalagi ini nama Gibran yang kemudian.
Hari ini sedang santer.
Diisukan meski harus menunggu MK begitu?
Bisa menjadi solusi ya, menjadi.
Tetapi masalahnya adalah.
Apakah kalau misalnya Gibran.
Secara elektoral punya daya.
Ungkit untuk memenangkan Pak Prabowo.
Atau tidak. Karena bagaimanapun.
Satu hipotesis mengatakan kalau Gibran.
Dipasangkan dengan Pak Prabowo.
Itu basis pendukung.
Pak Jokowi lebih solid memilih.
Pak Prabowo Gibran. Kalau sekarang.
Kan ada semacam mixed signal ya.
Antara apakah Pak Jokowi.
Mendukung Ganjar atau Pak Prabowo.
Kalau anaknya maju sebagai
Cawapres Pak Prabowo ada ekspektasi.
Tetapi jangan lupa.
Hipotesis ini bisa juga di challenge.
Kalau keduanya itu.
Dikombinasikan, jangan-jangan muncul.
Dan itu akan mengurangi kans Pak Prabowo untuk menang.
Dan saya kira baik.
Itu akan melihat secara rasional.
Dunia politik saya kira Bung Saleh setuju.
Itu makin lama makin scientific.
Jadi kalau misalnya ukurannya.
Nggak bisa pakai rasa, harus pakai data.
Oke, saya tanyakan ke Bang Saleh kalau begitu.
Jadi muncul dan menjadi jalan tengah.
Begitu ini akan.
Menjadi titik legowo begitu bagi PAN?
Ketika memang bukan nama calon Anda.
Yang dipilih sebagai cawapres.
Jadi pertama begini.
Di dalam politik ini.
Itu semua hal bisa.
Saja terjadi. Karena memang.
Salah satu definisi politik itu menurut saya.
Adalah seni untuk.
Mencari kemungkinan terbaik.
Terbaik untuk partai-partai, terbaik untuk
Semua pihak dan terbaik untuk bangsa ini.
Nah, karena itulah maka tentu di dalam merumuskan.
Cawapres seperti ini pun nanti akan.
Dicarikan jalan dan solusi terbaik.
Nah, ada pun misalnya.
Kalau ada muncul nama-nama alternatif, kita akan.
Lihat dulu apakah memang ini sudah sesuai.
Dengan konstitusi, sudah sesuai dengan aturan.
Perundangan yang ada atau belum.
Nah, jika belum ada, tentu kita.
Belum bisa membahasnya secara.
Katakanlah detail seperti itu.
Nah, kami untuk saat ini mungkin.
Tidak berandai-andai dulu karena yang tidak.
Andai-andai ada, yang jelas kan ada.
Jadi Pak Burhan mengatakan Erick Thohir.
Ini elektabilitasnya sudah.
Sangat baik ya. Nah, mungkin.
Saja kalau ini digabungkan dengan Prabowo.
Elektabilitas itu akan semakin tinggi.
Karena itulah maka dalam konteks ini.
Kami akan tetap.
Mengajukan nama Erick Thohir.
Untuk dicarikan bagaimana supaya kita.
Nanti menemukan cawapres terbaik untuk bersama.
Oke, terakhir Bang Saleh.
Jadi artinya meyakinkan kepada
Kepada PKB itu bagaimana?
Nanti cara PAN untuk kemudian meyakinkan.
Apalagi kemudian elektabilitas tadi disebutkan.
Erick Thohir masih lebih unggul begitu daripada dua calon lain.
Ya tentu nanti dalam musyawarah itu kan akan.
Didengar pendapat masing-masing.
Kemudian nanti situ akan kita.
Kelemahan masing-masing. Ya biasa kan itu.
Sebetulnya dalam politik hal hal yang biasa.
Lalu nanti akan kita sandingkan.
Kita bandingkan, lalu.
Kita tawarkan ya, ternyata menurut kita.
Ini yang terbaik itu adalah ini gitu.
Bukan untuk fun sebetulnya.
Tapi untuk kita bersama.
Baik, baik, Bang Saleh.
Ini. Nah, nanti tentu akan ada.
Katakanlah dalam tanda petik.
Mungkin penolakan, enggak persetujuan.
Dan seterusnya. Nah, di sinilah nanti.
Mungkin perannya kita meminta.
Apa namanya, musyawarah itu.
Saling memberi dan juga saling menerima.
Itu dalam politik ada yang.
Ke Mas Burhan kalau begitu.
Ada yang dilepas, ada yang diterima.
Oke, Bang Saleh, saya sudah bisa dapat.
Poin Anda, saya ke Mas Burhan.
Jadi artinya titik legowonya nanti.
Akan kira-kira di mana dengan
Potensial seorang Erick Thohir.
Yang Anda sebutkan tadi dalam survei?
Singkat saja, Mas. Begini, pertama.
Ukurannya harus rasional.
Setiap partai pasti.
Punya alasan subjektif.
Mengapa ketua umum atau tokoh.
Yang mereka promosikan layak.
Untuk dipilih sebagai cawapres.
Tetapi ukuran subjektif tadi itu.
Melalui metode saintifik.
Buat Pak Prabowo menang jika.
A, B, C, dan seterusnya.
Nah, kalau misalnya.
Ada titik temu lain misalnya.
Golkar, buat PKB.
Itu dimungkinkan kalau menang kan.
Kalau Pak Prabowo kalah kan nggak mungkin.
Ada power sharing misalnya sekian.
Anggota kabinet, kemudian beberapa.
Pos kementerian yang lain. Jadi power sharing.
Bisa dimungkinkan bukan semata-mata.
Tapi power sharing di tempat lain.
Tapi dengan satu syarat, menang dulu.
Nah, ini saya kira bahasa yang bisa.
Mempertemukan konsensus di antara.
Partai-partai pendukung Pak Prabowo.
Artinya diskusi panggung belakang akan
Semakin banyak begitu ya, tidak hanya soal cawapres.
Tapi juga kemudian menang dulu atau tidak.
Itu pertanyaannya. Baik, terima kasih.
Atas waktu. Oke, terima kasih Mas Burhan.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Dan juga Bang Saleh, Ketua DPP.
Partai Amanat Nasional telah bergabung.
Bersama kami. Selamat malam semuanya.